MRI sama CT scan buat suami saya ya.
Baik, saya akan buat pengantarnya.
Ya, makasih ya dok ya.
Permisi ya, Dok.
Makasih ya, Dok.
Kamu tuh gimana sih, enggak?
Baru aja tadi pagi dibilangin.
Saya pun juga sebenarnya berat.
Harus mencurigai kamu.
Karena kamu adalah orang.
Tapi hari ini kamu sudah membuktikan semuanya.
Membuktikan kata Andin, Mama, Angga.
Kalau kamu itu benar-benar orang yang baik.
Karena saya sempat mencurigai kamu.
Ya, semoga kamu.
Mau memaafkan saya.
Dan kita bisa bekerja sama lagi.
Seperti dulu dengan baik.
Di dalam lagi diperiksa dokter.
Kondisi saya bagaimana?
Tidak apa-apa, Pak.
Bapak hanya luka memar dan sedikit terkirir.
Nanti akan saya resepkan.
Obat minum dan salep ya, Pak.
Makasih ya, Dok.
Ya Allah, kamu kenapa lagi sih, enggak?
Dok, suami saya baik-baik aja kan, dok?
Kamu tuh ngapain lagi sih, Ngga?
Saya aku gak apa-apa udah.
Ini nanti kalau ada yang patah tulangnya gimana?
Terus kalau ada luka dalam gimana, enggak?
Gak ada yang patah, sayang.
Aku baik baik aja.
Kamu harus CT scan sama MRI ya.
Buat pastiin supaya kamu itu baik-baik aja, ya.
Gak usah, sayang.
Nggak, dengerin aku.
Saya mau MRI sama CT scan buat suami saya ya.
Baik, saya akan buat pengantarnya.
Makasih ya, Dok, ya.
Permisi ya, Dok.
Makasih ya, Dok.
Kamu tuh gimana sih, enggak?
Baru aja tadi pagi dibilangin supaya jangan bonyok-bonyok.
Ini malah masuk rumah sakit.
Udah, jangan nangis lagi.
Ya kamu tuh kenapa sih susah banget dibilangin, gak?
Malah masuk rumah sakit kayak gini.
Khawatir jadinya.
Boleh.
Apaan sih, mulai deh. Orang lagi sakit masih aja sempet-sempet yang ledek.
Kamu jadi lebih perhatian sama aku, sayang.
Karena aku juga mau lebih diperhatiin.
Kamu sadar gak sih?
Itu lihat kamu pakai apa?
Aduh, tadi aku lupa aku lagi masak.
Aku buru-buru ke sini, aku khawatir sama kamu.
Ini sampai aku lupa buka cemeknya.
Itu kan berarti kamu khawatir banget sama aku.
Kamu cinta banget sama aku, sayang.
Kamu tuh bisa nggak sih?
Udah gitu kalau lagi sakit tuh jangan.
Ngeledekin terus kenapa sih?
Ya jangan begitu sakit.
Jadi Bu Linda ngasih alamat palsu ke Bapak dan Pak Angga, Pak?
Kamu tolong cek rumahnya Linda.
Saya masih harus di sini untuk make sure keadaannya Angga.
Iya pak, baik pak.
Saya kirim alamatnya ke kamu.
Sudah masuk, Pak.
Kalau gitu saya langsung berangkat ya, Pak.
Gimana, udah mendingan?
Udah mendingan sekarang.
Lagi-lagi karena gue lo jadi korban.
Ya, santai aja lah.
Lagian sejak pertama kali gue bantuin lu juga.
Gue udah tau resikonya seperti apa.
Celemeknya masih dipakai kan?
Jujur ya, Al.
Aku tuh sebenarnya nggak tenang.
Ini nggak main-main loh. Kenapa sih kalian nggak lapor polisi aja?
Saya udah lapor polisi.
Tapi karena informasinya masih samar.
Gak ada perkembangan dalam penyidikan.
Musuhnya Al ini benar-benar berbahaya.
Dia bisa tahu pergerakan kita semua.
Orang-orang yang ada dekat Al juga dia bisa tahu semuanya.
Ya mendingan sekarang lo istirahat ya.
Udah, urusan Linda.
Biar gue yang urus.
Gue udah minta Randy buat ngecek rumahnya.
Udah baikan sama Randy.
Makanya lo jangan suuzon.
Dia tuh loyal sama lo.
Gue yang salah.
Udah bantu gue buat ngeyakinin gue.
Biaya rumah sakit udah aku bayarin.
Jadi lu pikir gue gak mampu bayar?
Ya kan gue gak tahu keuangan lo kayak gimana.
Yaudah, aku balik ya. Salam buat.
Tante Rosa, Andin sama Rena.
Kuat sih. Kuat saya.
Udah, pamit ya.
Ih, pokoknya tuh hari ini Rena beda banget.
Soalnya kan dia udah lama gak main sama temen temennya.
Jadi tuh kayaknya.

Kenapa sih, Ma? Muka mama.
wuhh gak ada capeknya naik juga

Kamu foto penyadap ini dan kirim ke Al. Jangan.
kenapa sih ma